Bus Trans Jabodetabek yang melayani rute baru dari Universitas Indonesia di Depok, Jawa Barat menuju Manggarai.
Tidak merisaukan para pengemudi angkutan umum di Kota Depok.
Mereka ini mengaku belum ada penurunan pendapatan setelah rute baru Trans Jabodetabek diluncurkan 25 April kemarin.
Sejumlah pengemudi angkutan kota jurusan Depok Pasar Minggu dan Depok Taman Mini.
Yang rutenya sejalur dengan bus Trans Jabodetabek rute baru.
Mengungkapkan belum ada pengaruh apa pun dari penambahan rute ini terhadap pendapatan mereka.
Bahkan banyak yang belum mengetahui kehadiran moda angkutan baru di rute ini.
Pengurangan sih kagak, paling tergantung rezekinya aja lah itu. Biasanya dapat berapa, Bang, pas kemarin tiap hari? Tiap hari 100. Oh, busway itu belum kelihatan masuknya. Kalau itu kalau.
Semua itu pakai pasti ada efeknya, efeknya itu ada. Tapi ya.
Kita berkeyakinan sama Tuhan aja kan begitu. Kayaknya nggak ada sih. Belum ada efeknya ya? Belum ada. Biasanya dapat berapa Pak setiap hari? Saya mah setengah hari sih.
Ya kadang-kadang bisa dapat 150, 100 gitu.